Selain didakwa melakukan tindak pidana, Mario Dandy diminta membayar restitusi senilai lebih dari 120 miliar rupiah.
Nilai ini berdasarkan penghitungan Lembaga Pelindungan Saksi dan Korban.
Masalah restitusi ini menjadi perdebatan dalam persidangan kasus penganiayaan David Ozora.
Pihak pengacara Mario berpendapat kliennya tidak akan mampu membayar restitusi senilai 120 miliar rupiah tersebut.
Alasannya, terdakwa belum bekerja dan tidak memiliki aset senilai 120 miliar rupiah.
Selain itu, saksi ahli pidana menyebut kewajiban membayar restitusi tidak bisa dialihkan kepada orang lain seperti orang tua terdakwa.
Orang tua David Ozora pun menyatakan jika tidak mampu membayar, restitusi boleh diganti dengan hukuman penjara.
Namun tentunya keputusan tersebut bergantung pada vonis hakim.
Dan untuk mengetahui informasi terbaru dari sidang kasus penganiayaan David Ozora, sudah terhubung bersama kami.
Koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Halo, selamat siang Iwan. Apa saja yang menarik dari sidang hari ini?
Selain tadi juga ada keterangan saksi ahli, dokter ahli syaraf di sana.
Ya baik, terima kasih Dea, dan betul sekali sidang hari ini memang mengagendakan.
Pemeriksaan saksi ahli yang merupakan ahli saraf dari Rumah Sakit Mayapada, tempat di mana David Ozora menjalani perawatan.
Setelah ia dipindahkan dari Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Dan saksi ahli ini yaitu Dr. Jeremia Tatang adalah seorang yang melakukan perawatan David.
Semenjak ia dipindahkan yaitu pada tanggal 22 Februari dan sampai saat ini pun ia masih melakukan perawatan kepada David.
Walaupun memang perawatan dilakukan secara rawat jalan seperti itu.
Dan tadi dalam perdebatan, dalam pertanyaan.
Tanya jawab di ruang sidang memang dari hakim juga menanyakan tentang perihal kondisi David.
Dan bagaimana ketika David tiba di Rumah Sakit Mayapada, seperti apa kondisinya seperti itu.
Dan disebutkan bahwa memang ketika tiba di Rumah Sakit Mayapada memang kondisi David sangat mengkhawatirkan.
Seperti itu, sangat memprihatinkan karena memang mengalami luka-luka yang cukup serius begitu.
Dan luka itu pun bukan hanya luka fisik tapi juga luka-luka dalam seperti misalnya adanya gangguan saraf dan lain sebagainya. Selain itu bahkan David
Juga mengalami infeksi di paru-parunya.
Jadi tindakan yang pertama dilakukan oleh para dokter waktu itu adalah untuk memperbaiki kondisi David lebih dahulu gitu.
Untuk menstabilkan kondisinya terlebih dahulu dan kemudian baru kemudian melakukan sejumlah perawatan lainnya seperti pemeriksaan MRI dan lain sebagainya.
Dan dari pemeriksaan-pemeriksaan itu pula diketahui bahwa memang ada yang salah dengan kondisi saraf David.
Jadi disebutkan tadi oleh dokter ada semacam bercak putih yang penghubung antara otak kanan dan otak kiri, dan itu
Yang nantinya itu akan berpengaruh pada sistem motorik ataupun sistem saraf dari David.
Dan memang sampai saat ini dari kesaksian dokter juga memang dari motorik dari David ini masih belum sempurna.
Jadi David memang sudah bisa berjalan, tapi itu pun tidak jauh.
Dan selain itu juga berjalannya juga masih miring ke kiri.
Dan selain itu juga masih ada semacam letupan emosi juga gitu.
Ada gangguan emosi juga dari David saat ini begitu.
Dan sampai saat ini dari kedokteran dari pihak rumah sakit juga masih terus melakukan perawatan.
Dan yang menarik juga tadi dokter ini ditanya seperti apa sih, apakah kemudian David ini bisa sembuh secara total.
Itu belum bisa diketahui dengan pasti karena memang itu tergantung dari si pasiennya itu sendiri.
Dan tidak diketahui juga sampai kapan David nantinya akan bisa hidup normal.
Seperti itu, apakah nantinya bisa hidup normal ataupun tidak.
Dan ini terkait dengan tayangan tadi yang disebutkan sebelumnya.
Tentang restitusi. Memang ada juga pertanyaan.
Pertanyaan-pertanyaan terkait masa depan David ini sebenarnya terkait dengan restitusi yang nantinya harus dibayarkan dari pihak terdakwa.
Karena memang dari dokter sendiri menyatakan bahwa David ini sudah tidak mungkin lagi untuk hidup secara normal.
Seperti orang biasa.
Dia tidak mungkin lagi nanti memiliki pergaulan sosial seperti orang normal.
Tidak mungkin lagi bekerja secara orang normal.
Jadi karena itu kemudian harus ada semacam.
Pembiayaan ataupun untuk menjamin masa depan David nantinya seperti apa.
Dan sebenarnya selain itu pula dari sisi kedokteran ini nantinya juga keterangan-keterangan dari dokter ini nantinya juga bisa dikaitkan dengan keterangan dari saksi-saksi ahli pidana sebelumnya.
Yaitu mengenai kategori luka berat.
Karena di dalam kesaksian saksi ahli pidana sebelumnya disebutkan bahwa luka berat ini dikategorikan luka berat apabila.
karena di dalam kesaksian ahli pidana sebelumnya disebutkan bahwa luka berat ini dikategorikan luka berat
karena di dalam kesaksian ahli pidana sebelumnya disebutkan bahwa luka berat ini dikategorikan luka berat
Dari pihak pengacara sendiri, keterangan dari dokter ini juga bisa menjadi celah bahwa David Ozora kondisinya sudah membaik.
Karena itu mungkin ini bisa dijadikan celah agar nantinya dakwaan penganiayaan berat itu tidak ditimpakan kepada kliennya seperti itu.
Seperti itu dia.
Baik, terima kasih laporan langsung Iwan Hermawan dari Gedung Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.